Puluhan orang ini tidak sedang menyapu jalan raya.
Pada musim mudik Lebaran, mereka sengaja duduk di pembatas jalan dengan sapu di tangan.
Untuk mendapatkan uang receh yang dilemparkan para pengendara kendaraan bermotor.
Meski berbahaya, pengumpul uang receh di perbatasan Subang Indramayu, Jawa Barat ini.
Kembali marak seiring diperbolehkannya warga untuk mudik.
Berbekal potongan pohon kenotan yang diikat seperti sapu lidi.
Mereka tetap mencari rezeki di pinggir jalan seperti ini.
Mereka mengaku dalam satu hari ada yang bisa mendapatkan hingga Rp100.000. Bu. Ya iya emang sih bahaya. Cuma kan nyari uang buat anak-anak. Oh, nggak ada pilihan, Bu. Hah? Memang harus begini. Ya enggak, cuma rame-rame doang. Tiap hari emang enggak, cuma bulan puasa kan rame. Oh, jadi udah biasa gitu ya. Iya. Kalau mau lebaran gini. Iya, mau lebaran. Sekolah, masih sekolah. Jadi uangnya buat jajan. Dapat berapa hari ini?
Kegiatan ini dapat membahayakan keselamatan bagi warga yang berebut uang receh hingga ke tengah jalan raya.
Pengguna jalan pun tak lepas dari risiko kecelakaan.
Jasa penukaran uang juga jadi profesi yang marak saat mudik Lebaran.
Apalagi membagikan uang kepada sanak saudara menjadi tradisi saat hari Idul Fitri.
Seperti yang terlihat di sepanjang jalan raya.
Bekasi Cakung, Jakarta Timur, Rabu kemarin.
Dengan menggunakan kursi plastik atau menunggu di sepeda motor.
Mereka menawarkan penukaran uang kertas mulai dari pecahan 2.000 hingga 10.000 rupiah.
Namun, salah satu penukar uang musiman mengaku.
Tahun ini jauh lebih sepi dibandingkan tahun kemarin.
Tahun ini memang jauh ya.
Nah, untuk arah yang mudik juga dari sini kayaknya kurang.
Biasanya kan suka kalau yang naik roda dua kan suka banyak ini.
Minggu sebelumnya biasa udah rame.
Ini nggak ada.
Dalam sekali penukaran uang,
Penukar uang musiman yang sehari-hari bekerja di bidang media ini.
Mengambil keuntungan sebesar 5 hingga 8%.
Tim Liputan CNN Indonesia.